Keraton Kesultanan Yogyakarta Selasa siang menggelar gerebek besar dan ini digelar setiap
Kali Hari Raya Idul Adha, dan tradisi ini senantiasa mengundang warga untuk berebut gunungan. Terdiri
Dari Gunungan Kakung, Estri, Gepak, dan juga Pawuhan. Gunungan ini diarak dari pagelaran Keraton.
Yogyakarta. Dua gunungan akan dibawa ke Kepatihan dan Puro Pakualaman, sedang sisanya akan diarak ke
Halaman Masjid Gede Kauman. Gunungan yang terbuat dari hasil bumi inilah yang diyakini
Membawa berkah sehingga warga rela berdesakan untuk mendapatkan secuil saja bagian dari.
Gunungan tersebut. Arak-arakan sendiri akan diawali oleh Bergodo prajurit keraton mulai.
Dari Lombok Abang, Nyutro, Wirobrojo, Daengan, serta Ketanggung. Grebek Besar merupakan satu
Dari tiga grebek yang digelar keraton setiap tahunnya. Dua grebek lainnya adalah grebek
Digelar setiap kali memperingati Maulud Nabi dan juga Grebek Sawal yang diadakan pada Hari Raya.
Idul Fitri. Kita terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia Teguh Supriyadi di ajang
Gerbek Besar Keraton. Selamat siang, Teguh. Ya, bagaimana suasana di sana? Apa yang Anda dapatkan
Dari gunungan tersebut? Baik Ratu, beruntung sekali pada siang
Kali ini saya bisa mendapatkan satu cabai merah, kemudian satu cabai hijau dan sepotong kacang panjang. Yang ini.
Merupakan bagian dari Gunungan Putri atau Gunungan Perempuan yang semuanya terbuat dari hasil bumi.
Baik itu sayuran maupun buah-buahan. Diyakini bahwa bagian kecil ini dari gunungan ini akan membawa.
Berkah jika kita berhasil merebut dan membawa pulang ke rumah, Ratu. Iya, apa arti dari cabai dan juga
Salah satu-satu dari gunungan tersebut, apakah Anda mengetahui arti-arti dari setiap gunungan tersebut?
Ya, apa arti dari setiap-setiap gunungan tersebut? Apakah Anda mengetahuinya?
Ya, Ratu, kacang panjang diyakini akan membawa.
Berkah bagi kita dan bisa berumur panjang. Kemudian cabai merah dan cabai hijau ini diyakini bagi para
Petani yang mendapatkan ini dan membawa pulang kemudian menanamnya di sawah, ya, itu akan mendapatkan.
Berkah berupa tanaman mereka akan terbebas dari hama. Ratu. Ya, seperti apa kemudian Anda melihat
Antusiasme warga di sana, apakah ini kemudian sama dengan gerbek-gerbek yang sudah ada kemarin?
Baik Ratu, gerebek besar ini merupakan satu dari tiga garebeg yang senantiasa digelar keraton setiap
Tahunnya. Dan yang membedakan adalah gerebek besar ini digelar setiap kali Hari Raya Idul Adha, sedangkan
Yang kedua adalah Grebeg Maulud yang digelar setiap kali memperingati Maulud Nabi, dan yang
Ketiga adalah Grebeg Sawal yang dilakukan setiap kali Hari Raya Idul Fitri. Dan dari
Tiga gerbek ini, gerbek Mauludlah yang paling besar. Biasanya ketika menggelar
Mulut akan diikuti dengan tradisi sekaten dan warga dari beragam penjuru daerah, baik itu dari Gunung Kidul, Kulon Progo, Bantul, dan juga Sleman akan berdatangan untuk berebut gunungan yang diarak dari keraton menuju halaman Masjid Gede Kauman. Ratu.
Ya, baik. Terima kasih atas informasi Anda, Teguh Supriyadi dari Yogyakarta.